Sementara itu menjelang eksekusi mati tahap 3, berbagai persiapan di kawasan Nusa Kambangan Cilacap, Jawa Tengah terus dilakukan.
Dan untuk mengetahui perkembangan terkini, koresponden Robi Sofian Amin sudah berada di Nusa Kambangan.
Persiapan menjelang eksekusi tahap 3 terus dilaksanakan oleh berbagai pihak, salah satunya dari pihak lapas.
Hari ini rencananya akan memindahkan terpidana dari luar menuju ke dalam Pulau Nusa Kambangan.
Dan pemindahan ini tentunya kita melihat sebagai salah satu tanda bahwa proses persiapan eksekusi mati tahap 3 ini sudah semakin terus terlihat, terpantau begitu.
Dan selain dari proses pemindahan ini juga tentunya proses pengamanan.
Proses pengamanan saat ini dilakukan oleh Brimob Polda Jawa Tengah di kawasan Dermaga Wijayapura dan juga tentunya di dalam kawasan Lapas Nusa Kambangan.
Ada 7 lapas dan beberapa
Lapas yang di situ terdapat banyak terpidana mati memang dijaga ketat oleh petugas dari Brimob Polda Jawa Tengah.
Jaksa Agung sudah menyatakan bahwa sudah ada nama-nama yang akan masuk.
Dan dari beberapa nama yang memang mencuat, di antaranya ada Mary Franola yang saat ini masih berada di luar Nusa Kambangan.
Dan kita masih menantikan si Ola ini masuk ke Nusa Kambangan untuk persiapan menjelang eksekusi tahap 3 ini.
Dan selain itu juga ada beberapa terpidana lain.
Terpidana kasus narkoba warga negara Tiongkok ada sebanyak 5.
Dan terpidana ini saat ini sudah berada di dalam Pulau Nusa Kambangan.
Biasanya dari beberapa eksekusi yang sudah pernah dilakukan dari eksekusi tahap 1, tahap 2.
Dari mulai masa isolasi ini kemudian butuh waktu kurang lebih 3 hari ke depan setelah isolasi.
Kemudian tim dari regu tembak melakukan proses eksekusi terhadap para terpidana mati.
Dari Dermaga Wijayapura, Cilacap, Jawa Tengah, Robi Sofwan Amin.